Instalasi pengolahan air limbah atau IPAL adalah salah satu syarat yang harus dipenuhi perusahaan sebelum mendirikan pabrik.
Namun faktanya, pabrik-pabrik di Jawa Barat masih melakukan pencemaran terhadap Sungai Citarum dengan berbagai alasan.
Kemarin itu menuju ke anak Sungai Citarum, terus ke Citarum juga. Selama 2018.
Pihak Kepolisian Daerah Jawa Barat sudah menangani 31 kasus terkait industri yang membuang limbah ke daerah aliran Sungai Citarum.
Kasus ini merupakan tindak lanjut dari temuan yang dilakukan oleh Satuan Tugas Citarum sebagai upaya revitalisasi Sungai Citarum.
Dari hasil temuan Satgas di lapangan, banyak ditemukan industri yang tidak memiliki instalasi pengolahan air limbah.
Atau IPAL yang baik.
ipal yang baik
Kebanyakan mereka tidak memiliki IPAL yang sempurna.
Kebanyakan tidak memiliki IPAL.
Sehingga udah bertahun-tahun mereka membuang limbah ke anak sungai itu, ke sungai.
Tapi di Perpres ini berbunyi bahwa mereka diberi kesempatan 2 tahun untuk membuat limbah tidak ke sungai.
Padahal, IPAL merupakan salah satu persyaratan yang harus dipenuhi saat mendaftarkan perusahaan.
Biaya operasional IPAL yang mahal sering kali menjadi alasan bagi perusahaan untuk tidak mengolah limbah dan diam-diam membuangnya ke Sungai Citarum.
Secara logika, perusahaan yang sudah terdaftar ya, atau mempunyai IUI atau izin industri.
Usaha industri itu pasti mempunyai yang namanya IPAL atau instalasi pengolahan limbah industri, khususnya limbah cair.
Kenapa? Karena dalam persyaratan IUI, penerbitan IUI itu ada yang namanya.
Dimulai dari SPPL, ada UPL UKL, ada AMDAL, dan di dalamnya itu ada persyaratan setiap industri itu harus mempunyai IPAL.
Jadi secara logika, industri yang terdaftar dan telah mempunyai IUI, secara logika pasti mempunyai IPAL.
Tidak mungkin tidak mempunyai IPA.
Adapun permasalahan pencemaran industri, walaupun sudah mempunyai IPAL, mungkin itu dilakukan karena biaya operasi.
Ipal itu sangat mahal sekali.
Biasanya misalnya ada industri-industri yang melakukan memanfaatkan musim hujan ya.
Untuk melakukan penggelontoran limbahnya ke sungai misalnya itu kan.
Sebagai bentuk penanganan aksi pencemaran ini, kepolisian terus berkoordinasi dengan Dinas Lingkungan Hidup.
Sebab hasil uji pada dinas inilah yang kemudian akan menentukan suatu pabrik melakukan pencemaran atau tidak.
Dinas Lingkungan Hidup menyatakan bahwa kandungan setelah dilakukan mungkin lab.
Ini sudah atau tidak melebihi dari ambang batas dari baku mutu air, tentunya ya kita ikuti. Ya.
Namun kalau dari hasil lab dari Dinas Lingkungan Hidup atau ahli dari Dinas Lingkungan Hidup menyatakan bahwa hasil pemeriksaan itu melebihi ambang batas mutu air.
Kita lanjutkan ke proses penyidikan.
Jika sudah terbukti melakukan pencemaran, maka ada tiga sanksi yang menanti.
Sesuai dengan tingkat pencemaran yang dilakukan pabrik.
Mulai dari sanksi administratif, perdata, hingga pidana.
Bentuk sanksi itu ada tiga.
Yang pertama sanksi administratif.
Yang kedua, sanksi perdata ataupun denda ya, melalui denda terhadap kesalahan ataupun penyimpangan yang mereka lakukan.
Adalah sanksi pidana.
Nah, sanksi yang pertama berupa sanksi administratif itu bentuknya ada dua secara bertahap.
Yang pertama, peringatan pemerintah atau peringatan untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu.
Dan yang kedua adalah paksaan pemerintah untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu.
Artinya itu udah paksa.
Ya misalnya mereka sanksi administrasi, mereka harus perbaiki sistem IPAL-nya.
Biologinya mungkin kurang efektif diperbaiki.
Itu hitungannya bulan.
Ya, mungkin 3 bulan atau 2 bulan.
Kemudian ada bagian IPAL yang tidak memenuhi syarat diperbaiki.
Berdasarkan data Dinas Lingkungan Hidup pada 2017 lalu,